Sakti udah sama Talita.
Kalau Mbak Judit sekarang pacarnya siapa?
Gak punya pacar ya?
Sudah nggak laku ya, Mbak?
Papa kok ke sini?
Kamu baru nyampe kok muka kamu begitu?
Enggak, kenapa-napa, Pak. Ini tadi kucuk-kucuk mata.
Kenapa baru pulang?
Ya nggak apa-apa, lagi males pulang cepet-cepet aja.
Yaudah deh, Papa sana aja deh.
Merek kesukaan kamu.
Bagus sekali kan?
Makasih ya, Pa.
Benar kamu enggak apa-apa.
Malam ini sengaja.
Papa datang ke sini.
Karena Papa ada acara penting sekali.
Ada undangan pernikahan anak temannya papa.
Kamu mau ikut nggak?
Daripada bete sendirian.
Mendingan gue ikut aja deh.
Mau cari makanan keluar, lapar nih, Ma.
Eh, kamu tuh mikir dikit dong, Sat.
Mama sama papa ini kan baru keluar dari rumah sakit.
Boya dampingin gitu loh.
Baru kemarin dipuji-puji.
Sekarang udah mau ngayap lagi.
Cuma mau cari makanan, masa nggak boleh?
Ya udah makan di undangan aja.
Kita mau pergi undangan nih.
Temenin mama sama papa ya.
Aku nggak harus ikut kan, Ma?
Ya harus dong, Sat.
Kamu ini kan anak kebanggaan mama sama papa.
Kita mau banggain kamu sama teman-teman lain.
Pokoknya setengah jam.
Kamu harus udah siap ya.
Ganti baju yang rapi.
Anak bapak ini.
kamu tuh gimana
Moga.
Tugas ke Palembang nggak jadi kan?
Nggak jadi Pak.
Ini kenalkan anak saya.
Jadi nggak jadi ke Palembang?
Semua orang gue salamin.
Ya, males banget.
Bisa kering nih gigi gue ketawa palsu terus.
Kok papa sama mama betah banget ya?
Lumayan juga.
Coba aja ada Ayah di sini.
Yang bisa kasih senyuman murni sama gue.
Nggak dibuat-buat.
Kuat lagi. Kita ada program Women Care.
Udah kenal dengan anak?
Kalau jalan. Loh, lo.
Bukannya tukang ojeknya Cahaya?
Ngapain lo di sini?
Istri saya. Julia. Dan yang
Putri saya.
Cantik sekali. Judit namanya.
Mari kita nikmati makanan sebelah sana.
Jadi maksud lo sama ini apa sih? Hah?
Lo pura-pura jadi tukang ojeknya Cahaya.
Jangan keras-keras ya.
Shh, dengar dulu, dengar dulu.
Walaupun gue sebenarnya belum.
Belum bisa percaya sama lo ya.
Terlanjur basah di sini.
Gue bukan tukang ojek.
Gue bukan tukang ojek.
Gue mohon ayah jangan sampai tahu.
Sakti udah sama Talita.
Aya sama cowok ini.
Kalau Mbak Judit sekarang pacarnya siapa?
Oh, nggak punya pacar ya?
Sudah nggak laku ya, Mbak?
Eh, jangan nangis.
Aduh, gimana sih?
Ma, tuh lihat anak kita.
Kok bisa ya dia berteman sama anak temannya Papa?
Udah gak apa-apa.
Kayaknya mereka udah kenal lama deh, Pa.
Cocok tuh mereka tuh.
Banyak orang di sini, banyak orang.
Daripada si Satria mikirin si Talita.
Ah, cup, cup, cup.
Cup, cup, cup.
kok kok mohon banget jangan bilang bilang ayah ya
Mau apa sih?
Aku kurang baik apa sih, Ta, sama kamu?
Kamu minta izin mau ketemuan sama mantan tunangan kamu yang masih kamu gila-gilain itu?
Aku kasih kan?
Masih belum cukup.
Nggak mau. Makasih.
Yaudah lepasin ah.
Kamu mau lihat ayah kamu sakit?
Ayah kamu sakit tau nggak?
Dia mikirin kamu terus.
Nggak mau makan dia.
Sekarang panas badannya.
Apa sih yang aku nggak kasih buat kamu?
Aku turutin kan semuanya.
Kalau aku pulang sama kamu, aku masuk rumah kamu lagi.
Nanti kamu nggak pernah ngizinin aku pergi.
Sekarang aku ngizinin kamu keluar, kan?
Udahlah, aku gak mau berantem sama kamu.
Ya udah, nggak usah tarik aku.
Aku mau ikut pulang sekarang itu karena Papa.
Kamu gak kangen sama ayah kamu?
Lu mau bawa tunangan gue ke mana?
Talita itu tunangan gue.
Lo lihat dong cincinnya.
Udah cukup ya gue kasih ketemuan kalian berdua.
Sekarang lo balikin dong dia sama gue.